Truk bermuatan pasir dan batu terguling di Jalan Raya Babelan, Bekasi, Jawa Barat, Rabu dini hari.
Truk melintang menutup sebagian badan jalan.
Rabu siang, petugas melakukan pemindahan dengan cara menarik truk dengan menggunakan tali seling.
Proses evakuasi berlangsung 2 jam dan memicu kemacetan hingga 2 km dari dua arah.
Sopir truk menyatakan kecelakaan terjadi saat dirinya hendak mengirimkan pasir dan batu ke proyek pembangunan perumahan.
Saat akan memutar balik, ban belakang truk terperosok ke saluran drainase.
Sebuah truk mengalami kerusakan parah di bagian depan setelah menabrak bagian belakang truk kontainer di ruas jalan tol Cipularang kilometer 103 Bandung, Rabu siang.
Kecelakaan terjadi ketika truk itu melaju dari arah Bandung.

Rem pada kendaraannya tidak berfungsi hingga kurang mengantisipasi kondisi jalan saat menyalip kendaraan yang ada di depannya melalui bahu jalan sebelah kiri.
Akibat tabrakan, seorang kernet tewas di lokasi kejadian, sedangkan sopir truk mengalami luka-luka.
Korban tewas dan luka dibawa ke Rumah Sakit Abdul Rajak Purwakarta.
Kasus kecelakaan ini dalam penanganan Unit Laka Lantas Cikamuning, Polres Bandung.
Tim Liputan, CNN Indonesia.